Menarik sekali memang pertemuan antara Partai Demokrat dan pasangan calon Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno ini.
Memang banyak pihak yang mempertanyakan kesetiaan Partai Demokrat di koalisi Prabowo.
Apakah pasca pertemuan pada malam hari ini yang berakhir dengan canda tawa, sendagurau,
Nampaknya sudah tidak ada lagi tuh isu-isu atau ketegangan ala quote unquote Jenderal Kardus dari Andi Arief.
Yang tadi tetap setia ada di belakang Prabowo Subianto ketika press conference itu.
Apakah pertemuan ini bisa menjadi wujud komitmen dan tindak nyata kesetiaan Partai Demokrat?
Bagi pasangan Prabowo Sandi atau benar bahwa Partai Demokrat sedang bermain dua kaki?
Seperti anggapan banyak sekali orang. Kami akan membahasnya bersama mantan pimpinan.
Partai Demokrat, mantan juru bicara Partai Demokrat, katanya sih bekas Menko Polhukam Partai Demokrat selama 10 tahun.
Ada Bang Ruhut Sitompul. Terima kasih, Bang Ruhut.
terima kasih selamat malam
Datang lagi ke sini.
Kemudian ada analis politik kita, Direktur Eksekutif Para Sindiket, Mas Ari Nur Cahyo. Terima kasih.
Mas Ari, kita undang baru, kita juga sebenarnya mencoba mengundang pimpinan Partai Demokrat.
Yang untuk bisa bergabung dalam dialog pada malam hari ini.
Namun hingga saat ini kita tidak mendapatkan respon dari salah satu orang pun.
Petinggi Partai Demokrat.
Karena mungkin ada kegiatan.
Yang ada di Mega Kuningan.
Saya mau tanya Bang Ruhut dulu nih.
Mantan pimpinan Partai Demokrat.
Anda masih kader apa?
Sudah KTA sudah dikembalikan ke pengurus, Bang, sebenarnya?
Ini sebelum kita ngomong dulu.
Kita harus jelas ini kelaminnya apa ini Bang Ruhut ini?
Masih di dompet karena.
Lihat Pak SBY, apalagi melihat suasana sekarang.
Pasti dia makin galau.
Ruhut itu mesti harus tetap jadi kader Partai Demokrat.
Kalau aku lihat ya.
Itu asumsi abang apa sudah pernah diutarakan sama Pak SBY, bang?
Kan begini aja.
Demokrat kan banyak kadernya.
Faktanya CNN Indonesia.
Dari tadi semua diundang ketemu dengan Ruhut.
Nggak ada yang berani datang.
Bela dong Pak SBY.
Mas AHY dibela.
Lembaga kita Demokrat dibela.
Jangan cuci tangan seperti ini.
Tapi Bang Ruhut sedih atau senang melihat pertemuan malam hari ini?
Kita akan membahas pertemuan malam hari ini.
Panggung belakangnya kita tidak tahu apa yang terjadi di dalam.
Tapi panggung depannya kita sudah saksikan bersama sama tadi.
Dari mulai kehadiran.
Apa namanya, pernyataan-pernyataan sampai.
Bang Ruhut, apa yang Anda bisa baca, Bang, sebagai mantan orang dalam?
Yang aku lihat semoga.
Antara yang melakukan pertemuan.
Di antara mereka tidak ada dusta.
Itu yang aku lihat.
Udah.
Semoga atau sudah kemungkinan besar tidak ada dusta dari wajah dan mimik mukanya?
Kan gak enak kalau aku yang bilang.
Ya, kenapa aku katakan semoga?
Waktu saya kemari saya sudah baca.
Hasil pertemuan itu kan udah bocor di kawan-kawan media.
Pertemuan malam ini.
Akan turun sebagai jurkam.
Sudah dikonfirmasi oleh Pak Prabowo tadi.
Dan Pak Prabowo juga.
Pertemuan hari ini kan di rumah Pak SBY.
Nggak ikut keluar.
Ketemu sahabat-sahabat pers.
Pahlawan kita semua.
Semua berita-berita yang berkualitas.
Menurut abang apa yang membuat Pak SBY nggak ikut mendampingi?
Semoga di antara mereka tidak ada dusta.
Abang kan kenal dekat dengan Pak SBY.
Tahu betul nih apa namanya.
Dan juga mungkin kalau Pak SBY moodnya lagi seperti ini.
Suasana hatinya seperti ini.
Maka perilaku politiknya atau pola komunikasi.
Akan seperti ini. Abang udah tahu betul persis lah.
Apa yang terjadi malam ini, Bang?
Kalau saya lihat kekecewaan.
Pak SBY itu.
Memang tidak bisa ditebak.
Tapi harus diingat.
Melalui gestur kita bisa menebak.
Saya melalui Gus Dur saya lihat.
Tetap masih teringat.
Di kediaman beliau.
Bertemu dengan Pak Prabowo.
Di mana Pak SBY.
Sangat baik, arif.
Di dalam penyampaian.
Karena pada waktu itu belum ada wapres kan.
Belum ada wapres.
Ya ikhlaslah akan mendukung.
Dan kami tidak ada minta.
Kan beliau katakan. Ya.
Tapi kita akan mendukung.
Dan panjang lebar diterangin oleh Pak.
Termasuk membuat sahabat-sahabat kami.
Dari PDI Perjuangan juga marah.
Seolah-olah di lingkungan Pak Jokowi.
Ya.
Ada something wrong.
Kita lihat besoknya.
Sahabat-sahabat saya di PDI Perjuangan.
Ya, mereka nggak bisa terima pernyataan itu.
Tapi yang mungkin bukan itu.
Tadi tidak mau keluar.
Kecewa, Anda bilang Pak SBY kecewa ya, clear.
Dia masih teringat.
Itu yang saya selalu katakan di TV.
Tapi dia sendiri yang ngomong.
Waktu saya beri kesempatan.
Semua kader Demokrat.
Kan jadinya kecewa karena hope itu.
Karena disinggung oleh Pak SBY.
Salah satu yang ikut.
Dalam pemikiran saya untuk menjadi wapres.
Kalau ibarat bercandaan.
Beruang kalau dikasih madu.
Wah, senang. Ini kawan-kawan ini senang.
Tapi apa yang terjadi?
Tidak pernah ada di dalam survei.
Tidak pernah dibicarakan.
Jadinya Sandi Uno. Sandi. Oke.
Sandi ini tahunya.
Ini yang saya kecewa.
Saya kecewa, saya sebagai kader senior.
Saya sama seniornya dengan yang namanya.
Kalau Inca masih junior kita.
Walaupun dia sekarang sekjen.
Eyewitness itu kan tiga.
Yang mendengar mengenai mahar.
Kenapa mereka meminjam?
Andi Arief ini kan generasi ke depan.
Tapi dalam hukum.
Dia tidak bisa.
Tapi apakah itu karena.
Apakah tidak hadirnya Pak SBY?
Dalam konferensi pers ini wujud kecewa.
Dari hal-hal yang tadi abang katakan itu.
Ini manifestasi dari kekecewaan.
Inilah yang saya doakan, semoga tidak ada dusta.
Di rumah sendiri Bapak.
Juga nggak mau ketemu dengan sahabat-sahabat pers.
Apa karena kurang sehat?
Atau apa saya nggak ngerti.
Mudah-mudahan kita doakan selalu Pak.
SBY sehat, tapi.
Kembali karena dikatakan akan.
Turun sebagai jurkam.
Di depan aja nggak mau keluar, gimana jurkam?
Di beberapa daerah.
Jadi abang maksudnya apa?
Depan panggung delapan beda atau?
Kalau kita bilang.
Lip service enggak, tapi.
Gestur jadi ketahuan.
Meskipun ada gelak tawa, ada canda, ada derai tawa tadi antara itu.
Itu tidak menutupi kekecewaan.
Yang termunculkan dari situ, Bang?
Tadi coba kita lihat semua termasuk 08.
Nggak ada tuh Andi Arief senyumnya gini.
Tadi kalau aku close up.
Tadi ada sedikit ketawa-tawa juga.
Dan Andi Arief tidak beranjak dari belakangnya Prabowo.
Enggak beranjak.
Ada hal-hal yang menarik sebenarnya.
Apakah Mas Ari juga setuju dengan
Dengan apa Bang Ruhut bahwa ada.
Suasana kekecewaan meskipun kita lihat di panggung.
Depan ada derai tawa, gelak tawa.
Kebersamaan antara AHY.
Dengan Sandi dan juga Prabowo.
Subianto? Kita jawabnya usai jeda berikut.
Tetap bersama kami.
Baik dari Pak Prabowo.
Walaupun ada sedikit senyum senyum dari Mas Sandi Uno.
Tapi kelihatan juga tadi.
Mas Ahaye juga kelihatan.
Gestur, mimiknya itu tidak happy, tidak nyaman.
Dan memang pertemuan hari.
Pertemuan ini kan title-nya adalah.
Pertemuan Prabowo dan SBY.
Pasti itu ketika tidak tampil ke publik.
Pasti di belakang layar itu kan backstage yang terjadi.
Pertemuan Prabowo dan SBY.
Itu membenarkan sebenarnya pertemuan.
Apa yang terjadi ini malam ini.
Dengan simbolik bahwa Pak SBY.
Tidak tampil di depan media.
Itu sebenarnya membenarkan sebenarnya.
Pernyataan siang tadi atau kemarin.
Yang kita lihat dari apa namanya Andi Arief.
Mengatakan perintah dua kaki.
Ini kan bahasa saya dikutip dari media.
Dua kaki itu perintah ketum SBY.
Lalu itu diafirmasi.
Keputusan Demokrat sudah dikonsultasikan.
Dengan peristiwa malam ini.
Baik statementnya Andi Arief.
Dan juga statementnya.
Bahasanya Mas Ahaye juga dua kaki ya.
Walaupun secara simbolik.
Kalau kita berjalan dua kaki.
Tapi itu juga menyiratkan.
Sebenarnya secara implisit mau mengatakan seperti itu pesannya. Oke.
Kalau saya tidak pakai dua kaki istilahnya kan.
Pikirannya itu ke
Prabowo tapi hatinya ke Pak Jokowi.
Tidak bisa dipungkiri.
Ada 5 DPD dan mungkin akan ada beberapa DPD.
Akan mengambil sikap. Apa.
Namanya mendukung pilihan yang tidak didukung oleh DPP.
Jadi dua kaki yang digembar-gemborkan orang.
Kemudian ditweetkan oleh Andi Arief.
Tapi di tweet kemudian di twist.
Bahwa ya dua kaki ya satu di pileg.
Jadi ya, bahasa politiknya seperti itu.
Itu diafirmasi, Mas Ari.
Pertemuan malam.
Tidak dicoba yakin.
Pak Prabowo kami setia.
Itu nggak terungkap.
Justru pertemuan malam ini tuh mengafirmasi.
Bahwa memang bagi Partai Demokrat saat ini.
Pemenang pilpres boleh Pak Jokowi.
Boleh Pak Prabowo.
Tapi yang paling penting bagi Partai Demokrat.
Adalah bagaimana pemilu legislatif.
Ini aman bagi Partai Demokrat.
Juga membawa mengerek.
Bisa mengerek apa namanya Partai Demokrat.
Sehingga dengan sebenarnya pilihan.
Dua kaki atau setengah hati.
Atau katakanlah main mata dan main hati ini.
Itu pilihan yang menurut saya paling rasional.
Dilakukan Partai Demokrat.
Mas Ari ditahan dulu kita.
Kita dengarkan dulu yuk.
Pernyataan Mas Ahaye beberapa waktu yang lalu.
Tentang dua kaki dua kaki ini.
Coba kita dengarkan lagi.
Pernyataan Agus Harimurti Yudhoyono.
Setiap partai punya kedaulatan.
Demokrat juga punya kedaulatan.
Dan urusan internal biarkan kami.
Yang akan membahasnya dengan baik.
Sesuai dengan mekanisme.
Dan juga kelaziman yang berlaku di partai kami.
Kalau ada yang berbicara dua kaki, dua kaki.
Ya memang harus berjalan dua kaki.
Kalau satu pincang dong.
Kaki kiri pemilihan legislatif.
Juga tidak boleh tinggalkan.
Bahasanya masih bersayap.
Bisa dimulti interpretasikan atau
Tadi adalah konfirmasi kesetiaan kepada Prabowo.
Ya, saya menggarisbawahi soal statementnya pertama.
Di awal bahwa kedaulatan partai.
Jadi bagi Partai Demokrat.
Apa namanya, Partai Demokrat first.
Jadi kepentingan utama adalah bagaimana.
Partai Demokrat punya elektabilitas signifikan.
Siapa pun pemenang pilpresnya.
Nah, dengan begini kan sebenarnya.
Demokrat memusatkan.
Seluruh konsolidasinya kepada.
Clear tuh dari pernyataan.
Jadi kaki kiri di pileg.
Kaki kanan di pilpres.
Tapi sebenarnya kan.
Bisa juga kaki kiri di Jokowi.
Kaki kanan di Pak Prabowo.
Karena bagaimana efek ekor jas.
Baik di sisi Pak Prabowo.
Dan di sisi Pak Jokowi.
Itu bisa mengerek elektabilitas Partai Demokrat.
Secara strategi elektoral partai.
Ini sangat strategis dan saya pikir last minute ketika Partai Demokrat tidak punya pilihan.
Katakanlah mau ke Pak Jokowi pintu sudah ditutup.
Tapi bagaimana sebenarnya memenangkan kontestasi di pileg untuk Partai Demokrat menjadi handatnya.
Dan pilihan katakanlah dengan bahasa bersayap atau apa pun ini sangat strategis dan begitu apa namanya sangat rasional.
Walaupun sebenarnya agak pragmatis juga.
Cenderung pragmatis, tapi sebagai sebuah strategi politik saya bisa kita patut mengacungi jempol kepada Pak SBY.
Bahwa dia menggunakan katakanlah apa namanya ketokohan Pak Prabowo dan menggunakan ketokohan Pak Jokowi.
Dengan elektabilitas masing-masing untuk bagaimana bisa mengerek suara Partai Demokrat.
Anda lihat Pak Prabowo tidak bisa memberikan quote unquote tekanan.
Membuat apa namanya SBY dan Partai Demokrat memastikan kesetiaannya kepada.
Termanifestasi nggak dari bahwa Prabowo bisa memastikan hal itu?
Atau Prabowo pun ya sudah lah, saya terserahkan pada Demokrat saja.
Pada akhirnya kan apa namanya semua ini saling membutuhkan.
Nah, saling membutuhkan partai ya, bagaimana posisi Partai Demokrat di koalisi dibutuhkan.
Tapi ketika Partai Demokrat juga mengatakan kenapa Anda tidak tegas dengan kader Anda?
Kalau itu kita putus, ya kan mati dong partai kami di daerah-daerah itu.
Tapi kan bagaimana bisa tetap mendukung Pak Prabowo.
Tapi juga aman untuk pileknya. Itu sangat sangat strategis untuk Partai Demokrat.
Bang Ruhut, Anda setuju nggak bahwa tadi pernyataan tadi AHY tadi
Semakin menunjukkan kesetiaan Partai Demokrat hanya untuk Prabowo atau sebaliknya?
Dijawabnya lebih asik.
Usai jeda. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Menanya Bang Ruhut, ini menunjukkan semakin kokoh kesetiaan pada Prabowo atau sebaliknya?
Pernyataan AHY tadi.
Dan proses malam ini tentunya.
Jadi kalau saya lihat sebaliknya.
Sebaliknya itu apa, Bang, maksudnya?
Mereka ya namanya suasana sekarang.
Apalagi ini kan sebenarnya berangkat dari statement Sekjen.
Ya, Hinca Panjaitan.
Dia tegas kok mengatakan pada waktu itu.
Ya mereka pusing, waduh.
Pemilu sekarang bersamaan pilpres dengan legislatif.
Ya, kalau menang presiden, kami tidak mendapat legislatif, ya gimana?
Ya akhirnya samalah dengan sekarang.
Mereka akan lebih fokus ke legislatif.
Artinya kan mereka lebih ya mementingkan.
Bahkan Agus sebelumnya kemarin rame di media mengatakan memberi kebebasan.
Ya, menyatakan pendapat sikap kepada kadernya di dalam pilpres nanti.
Itu juga ya.
Semakin tanda-tanda semakin jelas.
Semakin tanda-tanda semakin jelas.
Belum lagi kalau saya ini mohon maaf.
Saya sebenarnya tidak sependapat juga dengan kata dua kaki.
Walaupun mereka mengatakan dua kaki.
Pak Prabowo dan Gerindra, PKS dan PAN.
Jangan bilang dua kaki.
Karena kalau dua kaki, Pak SBY, Partai Demokrat mendukung Pak Prabowo.
Dan juga mendukung Pak Jokowi.
Agus tim sukses di sana.
Tapi kader-kader yang sekarang bergabung bersama kami.
Kader-kadernya tidak loh.
Kader-kadernya total ke Pak Prabowo.
Total ke Pak Jokowi.
Hanya 5 DPD saja kan Bang.
Iya, karena itu kan akan lima.
Tapi sekarang sudah tambah lagi Sulawesi Utara.
Jadi 6 ya. Belum lagi ada yang dia diem.
Saya kan kebetulan bersama Bravo 5 lagi ke daerah.
tim sulawesi utara
Tim sukses Pak Joko Widodo, Ki Haji Makmur Arif.
Kader-kader saya kan tokoh di Demokrat.
Bang, nggak usah di pusat atau ketua-ketua partai berapa yang udah gabung.
Kami juga memang akan milih Pak Jokowi.
Karena kalau jangan abang yang rayu-rayu lagi Partai Demokrat di bawah.
Enggak, mereka mengatakan.
Saya juga.
Kaget ya. Fatsunnya, Bang?
Saya sering mengatakan demikian, tapi mereka levelnya baik sekali.
Kalau kami kampanye berhadapan dengan rakyat.
Kalau kami berseberangan dengan Pak Jokowi, kami kalah.
Jadi Pak Jokowi itu bukan dilihat.
Kita terima kasih, kami banyak partai yang mendukung.
Tapi mereka mengatakan.
Bang, gimana kami mau lawan Pak Jokowi?
Pak Jokowi itu sahabat rakyat. Pak Jokowi itu bapak rakyat.
Ya kami harus begitu.
Oke, Bang, kalau kita lihat tadi kan kita bedah lagi pernyataan Prabowo dan juga AHY tadi ya.
Sandi tidak berbicara apa apa.
Tapi yang kemudian di highlight oleh Pak Prabowo.
Mereka tentu saja berdiskusi atas nama rakyat.
Untuk apa namanya berbicara soal ekonomi dan hal kebangsaan lainnya dengan Pak SBY dan juga Partai Demokrat.
Ya, kemudian yang di dua poin penting yang saya highlight adalah.
Yang pertama, Prabowo Subianto minta perkuatan di tim pakarnya tim kampanye.
Oleh ahli-ahli ekonomi Partai Demokrat.
Jadi penguatan tim pakar itu yang diminta.
Yang kedua adalah menjadikan AHY sebagai dewan pembina dan Pak SBY sebagai juru kampanye.

Atau Mas Ari ini sudah cukup representatif belum?
Cukup memenuhi logika akal sehat dengan kekuatan dan postur politik yang dipunyai SBY, AHY dan Partai Demokrat.
Sudah cukup mumpuni belum abang, menurut abang?
Dengan tadi ya, hanya meminta tim pakar.
Dan kemudian menjadikan AHY dewan pimpinan dan SBY juru kampanye.
Kader Demokrat di bawah itu cerdas loh.
Mereka mengatakan, gimana sih masih terus saja kepada Pak Prabowo ke Sandi.
Saya bilang, nggak udahlah, ini kan dalam rangka 2024, kalau enggak bisa.
Saya mendinginkan mereka.
Presiden dari Gerindra, wakil presiden Gerindra, organizing committee, ketua tim sukses Gerindra.
Belum lagi nih Bang, saya kaget nih, hebat loh kader-kader Demokrat di daerah.
Kami lihat nanti ini Sandi yang udah melepas jabatan wagub.
Nanti yang akan jadi wagub ini Taufik Gerindra lagi katanya.
Eh, taunya Mas Agus cuma anggota dalam tim sukses.
Menurut Anda cukup tinggi nggak? Cukup strategis nggak? Ya kan.
Agus apa pun kan kita tahu lah, pollingnya juga bagus.
Kenapa nggak dikasih di organizing committee?
Artinya apa? Kalau dengan memberikan jabatan kepada AHY Dewan Pembina, SBY juru kampanye,
Dan meminta bantuan untuk tim pakar ekonominya tim kampanye.
Apa yang ingin ditunjukkan dan apa yang bisa dilihat?
Itu mengafirmasi sebenarnya posisi Partai Demokrat.
Yang setengah hati.
Jadi ketika partai bersikap setengah hati atau dua kaki atau seperti itu.
Mendua itu tercermin dari posisi Partai Demokrat di tim kampanye.
Ketika apa namanya kan sebenarnya kalau bicara kapasitas Pak SBY, Mas AHY.
Harusnya lebih dari itu dong porsinya.
Ini karena postur politiknya Demokrat yang memang tidak besar.
Atau memang kesempatannya tidak diberikan kepada
Oleh Pak Prabowo atau Pak SBY dan Partai Demokrat ini tidak mau?
Hasil negosiasi. Ketika katakanlah Partai Demokrat hanya memberikan sharing.
Katakanlah kapasitas sepertiga saja.
Karena ini mesin besar Partai Demokrat.
Ketika oke kita negosiasi dari hitung hitungan.
Kata kami punya kontribusi sharing ada sepertiga.
Tentunya presentasi di tim kampanye juga hanya sepertiga kapasitas saja.
Nah, buktinya dengan Pak SBY sebagai jurkam, Mas Haye juga kapasitasnya kok cuman tidak di.
Mengisyaratkan bahwa itu sebenarnya mencerminkan.
Sebenarnya ruang gerak Partai Demokrat di tim ses Pak Prabowo seperti apa?
Apalagi jelas kan banyak kader yang kemudian ke Pak Jokowi segala macam.
Nah ini ketika tim kampanye ini merepresentasi sebenarnya seberapa kapasitas terpasang.
Partai Demokrat yang akan disaringkan untuk pemenangan Prabowo.
Oke, jadi ini menunjukkan bahwa memang kontribusi Partai Demokrat.
Untuk tim pemenangan juga tidak akan besar gitu.
Menurut Anda yang Anda baca ini Pak Prabowo yang tidak mau kasih.
Atau Pak SBY yang nggak mau ngasih.
Banyak buat Pak Prabowo.
Oh enggak, bukan Pak Prabowo, bukan Pak SBY.
Dua partai koalisi sebenarnya termasuk Sekjen Gerindra.
Kan nama PKS kan udah ngedumel habis.
Kalau Partai Demokrat masuk?
Ya bukan, kalau diberi kesempatan porsinya sama, mereka nggak bisa terima.
Nah, dari mereka memang keluar dua kaki itu, setengah hati itu kan dari mereka.
Ya mereka kan maunya total dong.
Akan kami kan ada 9 koalisi.
Tapi semua yang caleg itu bersama saya yang jadi jurubicara.
Mereka terus kerja, bukan hanya memikirkan legislatifnya.
Tetapi bagaimana mereka bisa menjual hasil-hasil kerja Pak Jokowi.
Dalam rangka biar mereka menang.
Bang Ruhut dan Mas Ari, kontribusi apa yang kira-kira bisa kita bayangkan?
Ini pertanyaan terakhir dari saya.
Kontribusi apa yang paling bisa kita bayangkan dari Partai Demokrat?
Untuk tim pemenangan Prabowo Sandi.
Kontribusi apa yang paling bisa diberikan, Mas Ari?
Pengalaman politik Pak SBY menjadi apa dua.
yang akan diberikan
Ya, apa namanya, pengalaman politik Pak SBY dua kali maju apa namanya presiden.
Dan dua kali menjadi presiden itu sangat berharga untuk di-sharingkan kepada.
Tapi kan ketika tim kampanye kemudian mesin partai kan proporsional.
Ketika tadi ada apa namanya, ada PAN, ada PKS, ada Gerindra.
Komposisi personalnya di situ.
Proporsionalitas dengan kontribusi partai kira kira seperti apa.
Tentu PKS dengan PAN tidak mau ketika kami full mesin kami.
Sementara Demokrat katakanlah seberapa, ada proporsionalitas saja.
Saya pikir itu soal sharing seperti saham saja.
Representasi orang-orang di situ adalah seperti sharing saham politik untuk pemerintah.
Anda posisi-posisi dewan pembina, juru kampanye itu.
Dan tim pakar itu tidak signifikan, tidak sangat menentukan gitu ya?
Dalam tim kampanye dan apa namanya arus kampanye ke depan ini? Bukan di.
Bukan di posisi garda.
Depan untuk posisi yang sangat strategis untuk menggerakkan mesin pemenangan.
Saya pikir itu tidak.
Jadi pengalaman politik akan jadi kontribusi utama, bukan mesin Partai Demokrat untuk pemenangan.
Saya melihat dengan begitu sharing pengalaman.
Strategi bukan kemudian kelihatan sekali kan karena kapasitas mesinnya jelas tidak bisa diandalkan.
Katakanlah quote and quote ya.
Makanya sharing pengalaman, knowledge, sharing knowledge soal pengalaman itu saya akan.
Maka dewan pakar kan yang diminta.
oke baru terakhir saja tiga puluh detik dari anda
dari abang kan kenal baik dengan anda
Abang kan kenal baik dengan Pak SBY bertahun-tahun ya.
Menurut abang, Pak SBY happy nggak sih?
Happy atau bahasa Jawanya nesu?
Melihat sebagian kader kader di daerah membelut ke Pak Jokowi?
Dari lubuk hati yang paling dalam.
Pak SBY happy atau bete?
Atau ini strategi atau sial?
Iya, kalau saya itu bukan strategi.
Pak SB memang sudah nggak bisa lagi.
Dia mau merangkul kadernya.
Itu yang saya katakan termasuk di TV kebanggaan kita CNN Indonesia ini.
Masalah kasih sayang.
Mereka selama ini nggak diperhatikan.
Jadi mereka melihat itu.
Kok Pak SBY jadi begini?
Saya juga ya heran juga gitu.
Jadi ini bukan strategi Pak SBY membiarkan kader-kader sebagian ke Partai Demokrat.
Nanti juga yang untung akan Partai Demokrat misalnya nanti.
Jika memang Pak Jokowi menang lagi, kita punya orang-orang yang ada di dalam pemerintahan.
Itu bukan jadi strategi Pak SBY kan Pak?
Sebagai ahli strategi katanya.
Dan saya ingin berpesan kepada SB semua Partai Demokrat.
Nasihat bapak saya polisi militer sudah almarhum.
Waktu saya dibina sampai saya bisa sampai sekarang. Apa?
Dia mengatakan begini.
Kalau mau mendukung Prabowo, dukunglah sebenarnya.
Jangan hanya cuci muka.
Hal-hal seperti ini.
Itu yang saya pesan kepada Pak SBY, senior saya.
Begitu juga kepada Demokrat.
Oke, kita jangan cuci muka, tapi kita harus cuci durasi karena durasi kita sudah.
terima kasih bang doho
terima kasih mas ari
Terima kasih.
Apa namanya Partai Demokrat ke depannya.
Apakah hanya seperti kata Bang Ruhut cuci muka saja atau betul-betul mandi dan menyelam berenang bersama?
Iya, berenang bersama.
Kita akan lihat ke depan.
terima kasih bang doho
Terima kasih Mas Ari.
Kami masih akan kembali dengan beberapa informasi menarik soal pemilu dan pilpres.
Usai jeda berikut ini tetap di layar pemilu terpercaya.